Pemerintah Kota Bekasi mulai menelusuri asal muasal limbah medis.
Yang berada dalam karung dan beberapa di antaranya tercecer di tempat pembuangan akhir sampah Sumur Batu, Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Menurut pemerintah Kota Bekasi, sampah ini diklaim merupakan sampah rumah sakit non B3 yang sengaja dikumpulkan seseorang.
Meski di dalamnya terdapat masker bekas dan botol infus.
Limbah medis yang ditemukan juga bukan limbah bahan berbahaya dan beracun atau B3.
Dinas Lingkungan Hidup Pemerintah Kota Bekasi memastikan Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi tidak membuang sampah medis di TPA Sumur Batu.
RSUD Kota Bekasi telah bekerja sama dengan pihak ketiga untuk pengolahan limbah medis, terutama limbah penanganan pasien COVID-19.
Yang bahaya itu hasil dari ruang isolasi, ya, hasil dari tracking, ya, tim.
Medis atau tim surveillance, apalagi yang dinyatakan positif.
Semua punya kerjasama dengan pengelola insinerator, jadi nggak perlu dikhawatirkan.
Pasti ada sanksi kalau memang datangnya dari ya kegiatan-kegiatan yang tadi, tim surveillance, tim kesehatan, atau dari ruang-ruang isolasi.
Sebelumnya dalam penelusuran pengamat persampahan yang tergabung dalam Koalisi Persampahan Nasional ditemukan sejumlah masker bekas.
Selang infus beserta botol infus yang menyatu dengan
Sampah rumah tangga di tempat pembuangan akhir sampah Sumur Batu, Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
Pengamat menduga adanya mata rantai ekonomi dalam pembuangan sampah medis tersebut.
Limbah medis itu memang apa namanya, ada semacam jaringan bisnis lah gitu ya.
Dari penghasil limbah medis ya ke ada.
Biasanya ada pihak ketiga, kontraktor gitu, terus disalurkan ke pelapak ini sampah.
Nah, kemudian disortir oleh para pemulung. Jadi dia punya pekerja begitu.
Bagong menambahkan sampah medis yang seharusnya dimusnahkan oleh pihak rumah sakit ini diduga dikelola oleh pihak ketiga.
Pihak ketiga yang kewalahan menangani sampah medis itu diduga membuang sampah tersebut ke TPA Sumur Batu.
Tim Liputan, CNN.